Hari kedua kejuaraan renang perairan terbuka yang digelar di kawasan wisata Bahari Lamongan, Jawa Timur pada Sabtu.
Mempertontonkan nomor 3000 meter yang diikuti 82 atlet putra dan putri.
Pada perebutan kelas 3000 meter putra yang diikuti oleh 50 peserta, atlet Jawa Timur Agung Sulaksono Putro Alamsyah
Finish pertama dengan catatan waktu 33 menit 10,3 detik.
Sedangkan atlet dari Jawa Tengah Alvito Dika Wijaya finish di urutan kedua dengan catatan waktu 33 menit 44,8 detik.
Sementara di kelas 3000 meter putri, finish pertama diraih Dea Salsabila dari Jawa Timur dengan catatan waktu 33 menit 22,8 detik.
Dan finish di urutan kedua atlet dari DKI Jakarta Katriana Mela Gustianjani.
Dengan catatan waktu 36 menit 31,8 detik.
Menurut Sekjen Akuatik Indonesia, kejuaraan renang perairan terbuka di Lamongan mempertandingkan 6 cabang olahraga untuk 6 nomor.
Sementara untuk babak kualifikasi PON mempertandingkan dua nomor lomba.
Jadi kejuaraan ini adalah merupakan rangkaian dari Festival Akuatik Indonesia yang telah terlaksana di bulan Agustus.
Jakarta. Untuk cabang olahraga open water kita laksanakan di Lamongan, Jawa Timur.
Dan mempertandingkan 6 cabang olahraga untuk 6 nomor untuk babak kualifikasi.
Sebelumnya dalam perlombaan kelas 5.000 meter, atlet renang putra asal Jawa Timur Muhammad Akbar Putra finish di urutan pertama.
Sedangkan di kelas 5000 meter putri, Izzy Dwi Faifa Hefrisianti finish.
Di urutan pertama.
Medali emas sebenarnya emang aku dari awal sudah target ya untuk dapat medali emas ini.
Karena memang aku sudah mempersiapkan dari lama.
Juga untuk karena ini kualifikasi PON, aku mempersiapkan yang terbaik juga.
Dan untuk ke depannya pasti selanjutnya.
Untuk PON ke depannya di kolam maupun di laut akan menjadi yang terbaik untuk diri aku sendiri dan Jawa Timur.
Kejuaraan renang perairan terbuka yang digelar di kawasan wisata Bahari Lamongan ini berlangsung selama 3 hari.
Di hari pertama dilombakan.
Nomor 5000 meter putra dan putri.
Di hari kedua nomor 3000 meter dan 2000 meter putra dan putri.
Sedangkan hari ketiga nomor 10.000 meter putra dan putri.
Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.